Kadang-kadang aku tabrakin aja. Ganti baju olahraga, aku lari.
Halo CNN Indonesia, saya Retno Marsudi. Kalau orang pergi, apalagi kalau sudah berbeda waktunya
Jam seperti Jakarta New York, pasti pertanyaannya tuh jet lag nggak sih, Bu? Kadang jet lag, tetapi
Karena mungkin sudah terbiasa dan biasanya saya bicara dengan badan saya sendiri. Misalnya dari
Jakarta, transit di Eropa, maka saya udah bilang, udah bicara, kita akan memasuki zona waktu yang
Berbeda. Jadi hitungannya adalah tidurnya mengikuti zona yang akan dituju.
Jadi kalau misalnya di negara tujuan sekarang malam, ya berarti kamu di pesawat harus tidur.
Tidur. Besok bangun pagi, terus kemudian menyesuaikan negara yang berikutnya. Dia.
Pagi dia ini badan harus diajak bicara bahwa kita akan menuju ke zona waktu seperti ini.
Ayo kita tidur. Nah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.